Kita pergi dari sini.
Kali ini cerita apa lagi yang akan kau sampaikan kepada aku?
Seekor serigala yang memakan petani.
Atau penyihir tua yang menjelma menjadi gadis cantik.
Para perampok itu udah turun dari gunung dan sekarang menuju kemari.
Tentunya, aku menemuimu ingin menceritakan seorang pendekar asing.
Mendatangi sebuah desa dan ternyata desa itu desa boneka.
Ada-ada saja kamu, Wulung.
Aku tahu, pasti kamu berbohong lagi.
Untuk apa aku berbohong kepada sahabatku?
Lalu, apa yang kau maksud dengan desa boneka?
Apa yang kau lakukan di sini?
Sudah, Raji. Tidak apa-apa.
Dia hanya ingin menemuiku dan bercerita.
Tapi Den Ayu, dia ini kan pembohong.
Dia suka membohongi warga desa.
Cepat pergi dari rumah ini.
Kau hanya memberikan pengaruh buruk bagi Denayu.
Jaka sahabatku, maksudku rekanku. Tunggu.
Tadi sudah betul sahabatku ya?
Sahabatku, kenapa kita terus mengikuti pria itu?
Aku juga tidak tahu.
Tapi sepertinya ada yang tidak beres.
Ini makanannya, Den Ayu. Silakan. Terima kasih, Ragi. Ini juga obatnya, Den Ayu. Terima kasih, Gendon. Kami mohon diri, Den Ayu. Kita pergi dari sini.
Jaka, bukankah itu pelayan si gadis yang sedang sakit?
Gerak-geriknya aneh.
Rahagi, akhirnya kau datang juga.
Masih ingatkah kau denganku?
Tentu saja aku mengingat semuanya.
Yo,
Ini sudah saatnya.
Sekarang namaku sudah bersih.
Kalau diizinkan, bolehkah saya bekerja di tempat Tuan?
Sepertinya kita memang butuh pelayan untuk anak kita, Pak.
beliau tuh siapa
Lepas.
Ikut.
Aku adalah Rahagi.
Aku adalah Hadi.
Kita tinggalkan tempat ini.
Aku adalah Ragi.
Aku adalah Rahagi.
Lagi? Hah? Tangkap dia. Ketua.
Tentu saja aku mengingat semuanya.
Dengan kekuatanmu menguasai pikiran.
Kita akan buat gadis pesakitan itu.
Untuk menulis surat wasiat.
Dan mewariskan kekayaannya padaku.
Aku rasa kita sedang diawasi.
Kita pergi dari sini.
Akhirnya kau muncul juga.
Dasar perampok bengis.
Akan kulaporkan semua ini sama warga desa.
Toh, warga tidak akan percaya dengan perkataan.
Modal, biarkan saja.
Warga tidak akan percaya dengan perkataan.
Kita harus mencari tahu keberadaan Kalawangsa sekarang.
Ada di Kesultanan Demak.
Mohon ampun, Kanjeng Sultan.
Hamba datang menghadap.
Telah terjadi keributan di pelataran Kesultanan.
Siapa gerangan yang berani membuat keributan itu?
Tidak tahu, Kanjeng Sultan.
Tapi ia sangat berbahaya.
Prajurit, segera panggil Patih Agung.
Mohon ampun, Kanjeng Sultan.
Patih Agung tidak ada di Kesultanan.
Bagaimana dengan Kanjeng Sunan Kudus?
Panglima Perang Sunan Kudus belum kembali ke Kesultanan.
Persiapkan semua pasukan.
Aku sendiri yang akan memimpin pertempuran.
Kasinggihan dawuh, Kanjeng Sultan.